Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
Hari sudah Brigadir Joshua tewas ditembak di rumah dinas Kadiv Propam nonaktif Ferdy Sambo.
Misteri kematian Brigadir Joshua tak kunjung tersingkap meskipun Polri membentuk tim khusus untuk menyelidiki kasus ini.
Fakta baru muncul adanya dua kali ancaman pembunuhan kepada Brigadir Joshua sejak Juni kemarin hingga satu hari jelang kematiannya.
Teka-teki apa di balik misteri kematian Brigadir Joshua?
Untuk membahasnya lebih dalam kita sudah terhubung melalui sambungan Zoom dengan tim kuasa hukum keluarga Brigadir Joshua, Mansur Febrian.
Selamat sore, Pak Mansur.
Selamat sore, Kak Evana.
Serta Komisioner Kompolnas Albertus Wahyu Rudanto. Selamat sore, Pak Wahyu.
Selamat sore Mbak Rifana.
Oke, saya mau langsung dulu ke kuasa hukum.
Pak Mansur, apa yang mendasari tim kuasa hukum keluarga Brigadir J yakin bahwa ada dugaan pembunuhan berencana?
Kabarnya ada bukti elektronik yang menunjukkan ancaman itu.
Selain bukti elektronik, apa dasarnya Anda semua yakin bahwa ini ada dugaan pembunuhan berencana?
Baik, Rifana, bahwa ketua tim kami baru pulang dari Jambi kemarin sore.
selesai pendampingan daripada pemeriksaan.
Kemudian ada hal-hal ataupun keterangan daripada saksi sebelum proses persidangan mengungkapkan kepada ketua tim kami.
Terkait adanya komunikasi dengan almarhum sebelum hari naas tersebut.
Dan kemudian ada juga memang bukti yang diserahkan kepada tim sus atau tim penyidik yang berada di Polda Jambi.
Bukti-bukti itu harus diuji kembali keakuratannya dan untuk supaya sesuai dengan KUHAP sebagaimana diatur dalam pasal 184 KUHAP begitu.
Jadi ada memang bukti yang diserahkan, bukti baru begitu.
Jadi selain rekaman elektronik ada bukti baru yang mendukung ancaman pembunuhan berencana terhadap klien Anda, terhadap Brigadir J, begitu?
Ada bukti lain ya selain rekaman elektronik begitu Pak Mansur?
Jadi bukti, memang ada bukti.
Seperti percakapan daripada saksi yang kemarin diperiksa, yang sekarang sudah diserahkan kepada penyidik.
Kiranya nanti yang menguji berarti dari pihak penyidik dan dari yang menangani perkara ini.
Jadi buktinya adalah rekaman elektronik, kemudian keterangan para saksi yang kemarin diambil keterangannya oleh para penyidik dari tim khusus, begitu ya Pak Mansur ya?
Ada keterangan saksi yang mendukung.
Rekaman elektronik adanya ancaman pembunuhan berencana terhadap Brigadir J, begitu ya?
Jadi keterangan saksi dan bukti yang diserahkan itu untuk menambah bukti kami terkait dugaan sebagaimana yang kami laporkan ke Bareskrim Polri tanggal 18 Juli, begitu Ivana. Oke.
Oke, saya ingin ke rekaman elektronik ya.
Rekaman elektronik ancaman pembunuhan itu apakah berupa video yang dikirimkan kepada pacar Brigadir J bernama Vera?
Rekaman percakapan atau apa?
Terkait itu dikirim dalam bentuk apa, kita juga belum bisa menjabarkan secara gamblang.
Saya juga nggak berani mengutarakan lebih jauh daripada apa yang disampaikan oleh ketua tim.
Namun ketua tim menyampaikan hanya memang ada bukti tambahan yang kami serahkan kepada penyidik daripada yang diterima oleh saksi-saksi ataupun yang diterima daripada saksi yang kemarin diperiksa di Jambi.
Kami tidak berani mendahului itu bentuknya.
kami tidak berani mendahului itu bentuknya
Dan mengarahnya ke arah mana kita juga tidak bisa berspekulasi ke sana.
Oke. Begitu, Ivana. Oke, Brigadir Joshua sebelumnya apakah pernah mencurahkan isi hatinya, pernah menyampaikan kepada pacarnya bahwa ia menerima ancaman pembunuhan?
Informasi yang kami dapatkan begitu, Pak Mansur.
Berdasarkan informasi memang dari ketua tim kami ada hal-hal mengarah ke sana.
Namun ke siapa beliau cerita, kita juga tidak tahu, Kak Ivana.
Nanti menunggu daripada selesai penyidikan perkara ini begitu.
Tim kuasa hukum Anda, tim kuasa hukum Brigadir J, Pak Kamarudin menyatakan bahwa yang mengancam adalah sesama anggota Polri.
Bahwa ada sesama anggota Polri Brigadir Joshua mengancam melakukan pembunuhan.
Itu betul ya?
Berarti ancamannya ini dilakukan oleh sesama anggota Polri.
Itu kami harus klarifikasi karena itu ketua tim Anda loh yang mengatakan.
Betul, kayak Rifana begini.
Jadi saya menyampaikan sebagaimana apa yang disampaikan.
Ketua tim, kami tidak bisa berspekulasi itu dari bersama anggota atau bagaimana.
Yang saya katakan tadi, saya pribadi tidak berani mendahului.
Mungkin untuk lebih jelas atau lebih konkretnya setelah proses penyidikan ini selesai dan alangkah lebih baiknya mungkin ketua tim kami yang akan memaparkan hal tersebut.
Tapi menyitir ataupun mengutip apa yang disampaikan oleh ketua tim Anda bahwa ancaman pembunuhan kepada Brigadir J itu dilakukan ataupun dilontarkan oleh sesama anggota Polri.
Begitu Pak Mansur?
Anda kan anggota timnya, Anda harusnya tahu juga dong.
Betul, tapi kepada saya pribadi tidak dijelaskan secara detail mengarah ke siapa ke siapanya.
Namun yang dijelaskan kepada kami hanya bahwa ada penemuan bukti baru yang diserahkan kepada penyidik untuk diuji begitu, Kak.
Oke, saya mau ke Pak Wahyu Kompolnas.
Pak Wahyu, pihak Kompolnas mendapatkan informasi yang sama bahwa ada rekaman elektronik ancaman pembunuhan kepada Brigadir J.
Atau mungkin ada informasi yang sama?
Disampaikan oleh Pak Kamarudin Simanjuntak sebagai ketua tim kuasa hukum dari keluarga Brigadir J bahwa sesama anggota Polri melakukan ancaman pembunuhan kepada Brigadir J.
Kompolnas menerima info yang sama, Pak Wahyu?
Kompolnas hanya menerima info-info itu dari media.
Baik media online maupun media berkembang.
Secara langsung belum.
Sehingga tetapi bagi kami informasi itu menjadi sangat penting.
Karena ini kasus ini kan sudah menjadi perbincangan.
Sehingga apa pun informasi yang masuk harus kami dengar.
Untuk juga kami klarifikasikan ke penyidik.
Sehingga saya ingin menempatkan dulu posisi Komponas.
Kompolnas bukan masuk bagian ke penyidik.
Tetapi Komponas adalah masuk di tim ini sebagai pengawas.
Hanya bedanya kalau sebelumnya kami pengawas dari luar, sekarang ikut di dalam.
Sehingga setiap proses kami bisa ikut.
Beda dengan Komnas HAM yang mempunyai kewenangan penyelidikan.
Sehingga Komnas HAM bisa manggil.
Jadi informasi itu kami peroleh memang dari sumber media sosial.
Banyak yang masuk juga dari orang-orang yang memberi masukan ke kami.
Tentu validitasnya kami tidak bisa memberikan jaminan benar atau tidak.
Tetapi apa pun itu informasi.
Sehingga tetap kami lakukan klarifikasi kepada penyidik nanti.
Bahwa ini ada informasi ini yang harus juga didalami.
Jangan kemudian karena.
Sumbernya tidak jelas.
Kemudian karena yang menyatakan lebih dari satu.
Sehingga menurut saya ini sudah harus ada perhatian terhadap informasi ini.
Pak Wahyu, sebagai pengawas yang berada di dalam tim khusus.
Anda pastinya dan juga teman-teman Kompolnas ini mengawasi proses penyidikan.
Mengawasi ataupun mendapatkan informasi informasi yang didapatkan oleh tim khusus.
Apakah kemudian setelah Anda dan juga teman-teman Kompolnas mendapatkan informasi
bahwa ada ancaman pembunuhan
Ancaman pembunuhan dari anggota sesama Polri.
Ini tidak dikonfirmasi kepada tim khusus, Pak?
Tidak kontribusi kepada.
Tim khusus ini kan ada penyidik.
Kemudian ada yang bukan penyidik tapi masuk dalam tim.
Tentu informasi ini ketika kami sampaikan ke penyidik.
Penyidik tentu membutuhkan proses untuk mendalami ini dalam bentuk saksi dan tidak.
Tetapi info ini adalah bagian penting dari sesuatu yang harus didalami.
Artinya dalam proses lidik bisa saja ini dikembangkan.
Tetapi ketika proses sidik tentu nanti ada ketentuan-ketentuan yang harus dipedomani seperti KUHP dan sebagainya.
Jadi pada posisi ini kami tidak bisa memberikan kesimpulan kekuatan dari informasi itu.
Tetapi sebagai bagian dari data, kita selalu menjadi bagian dari diskusi kita.
Saya mau ke Pak Mansur lagi.
Apakah kemudian keluarga Brigadir
Brigadir J dan juga tim kuasa hukum menyesalkan bahwa kepolisian tidak membuka informasi adanya ancaman pembunuhan kepada klien Anda ini sejak awal.
Artinya harus dari pihak pengacara, pihak kuasa hukum, pihak keluarga yang menyampaikan ini.
Padahal kan ini tim khusus sudah dibuat sejak lama.
Harusnya sudah dapat informasi yang bisa disampaikan ke publik.
Karena kan ini fakta baru.
Tentunya dari pihak keluarga dan kuasa hukum.
Mendorong dari penyidik Polri untuk mengungkap hal ini secara terang benderang.
Secara tegas supaya dapat kita ketahui apa sebetulnya penyebab daripada kematian almarhum ini.
Itulah harapan dari keluarga dari awal sampai hari ini.
Jadi ya ketika tim khusus sudah mulai melakukan prosesi proses penyidikan.
Dan sangat saya apresiasi.
Bahwa ada tingkatan-tingkatan yang signifikan dalam hal ini.
Menemukan ada bukti-bukti baru tentunya yang nanti akan membuat perkara ini kami harapkan akan sangat terang benderang. Gitu.
Tapi kan dari tim khusus tidak menemukan adanya ancaman pembunuhan.
Ini yang menemukan kan pengacara, pihak keluarga.
Harusnya kan ini ditemukan oleh penyidik yang sedang menyelidiki kasus ini.
Ini tidak menimbulkan pertanyaan bagi keluarga, bagi tim kuasa hukum?
Oleh karena itu kan kami sampaikan kemarin bukti tersebut.
Dan juga sudah dilakukan penyitaan terhadap barang bukti secara resmi oleh penyidik Polri.
Supaya dibuka secara terang benerang dalam hal ini.
Melibatkan nanti mungkin tim cyber Polri.
Supaya bisa diketahui sebetulnya percakapan ataupun isi daripada bukti yang kemarin diserahkan.
Baik, baik. Kita harus jeda terlebih dahulu.
Nanti saya akan masuk lebih dalam.
Soal.
Adanya suspek lainkah dari kasus ini?
Atau memang hanya satu saja?
Karena kalau misalnya ada fakta baru, harusnya suspeknya lebih melebar.
Tapi kita harus jeda terlebih dahulu.
Bapak-bapak jangan ke mana-mana, tetap bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
Dan kita akan lanjutkan perbincangan kita dengan para narasumber.
Ada tim kuasa hukum keluarga Brigadir J, Mansur Febrian.
Serta Komisioner Kompolnas Albertus Wahyu Rudanto.
Saya mau ke Pak Wahyu.
Pak Wahyu, dengan adanya rekaman elektronik ancaman pembunuhan berencana yang menimpa Brigadir J.
Apakah kemudian Kompolnas melihat ini harusnya suspeknya dilebarkan?
Ada terduga tersangka lain dari Baradae yang menembak.
Karena kan ternyata.
Ada ancaman pembunuhan.
Ada rentetan peristiwa ancaman pembunuhannya dua kali.
Dari bulan Juni dan satu hari atau tanggal 7 Juli, satu hari jelang penembakan.
Apakah kemudian suspeknya harusnya lebih lebar?
Kami sesuai dengan arahan dari Ketua Kompolnas Pak Mahfud MD.
Pegangan kami tegas bahwa kami berpijak pada apa yang menjadi arahan Presiden.
Jangan tutup-tutupi, buka apa adanya.
Kemudian statementnya Pak Kapolri melengkapi apa yang disampaikan Pak Presiden.
Transparan, akuntabel, gunakan scientific investigation.
Artinya apa pun data data baru, apa pun bukti bukti baru, sepanjang itu memang merupakan fakta yang menjadikan bukti bukti dalam rangka menjadikan peristiwa ini lebih terang benderang.
Kita akan selalu dorong.
Jadi apakah dikembangkan atau bagaimana nanti oleh perkembangannya dari penyidik.
Tetapi patokan kita pada statementnya Pak Presiden, karena itu perintah dari kami kan bertanya kepada Presiden.
Presiden sudah jelas apa yang disampaikan beliau.
Usut tuntas, buka apa adanya.
Jangan ada yang ditutupi.
Artinya informasi baru itu juga harus dibuka.
Itu yang kami dorong. Nanti.
Bagaimana caranya buka, siapa yang boleh buka, hanya siapa itu penyidik.
Kami mengawasi dan yang mendorong.
Kami yang memberikan support kepada kinerja penyidik.
Tetapi juga kami mengawasi jangan sampai ada hal-hal yang di skip, yang dihilangkan gitu mbak.
Oke, jadi Kompolnas tidak masuk ke dalam situ ya.
Tidak melihat bahwa calon tersangkanya harusnya bisa lebih dari satu.
Atau suspeknya harusnya bisa melebar begitu?
Ada kemungkinan, ada kemungkinan.
Tetapi kami tidak pada ranah mengambil keputusan itu.
Semua kemungkinan itu, ini informasi baru ini, apa baru.
Jangan sampai nanti setelah ada pengumuman dari penyidik, kesimpulan penyidik.
Lalu menjadi spekulasi lagi.
Itu yang kita inginkan.
Kalau ini menjadi spekulasi lagi, percuma kan ini jadi pengawas.
Karena itu kami dorong hati-hati, tetapi jangan terlalu lama.
Artinya harus komprehensif, harus holistik ketika mengambil kesimpulan.
Tetapi jangan terlalu lama.
Sehingga bukti-bukti baru jangan sampai nanti begitu sudah diputuskan.
Oh, yang bersalah adalah X, ternyata kemudian ada informasi baru.
Itu nanti akan menjadi spekulasi baru lagi, Mbak.
Pak Mansur, Pak Mansur.
Tadi dikatakan oleh Pak Wahyu bahwa ada kemungkinan.
Tapi sekali lagi menunggu hasil penyelidikan dari tim sus, dari penyidik.
Ada kemungkinan bahwa tersangkanya bisa diperlebar atau bisa lebih dari satu.
Kalau melihat adanya rentetan peristiwa ancaman pembunuhan berencana.
Dari tim kuasa hukum juga meyakini hal tersebut?
Dari tim kuasa hukum dari awal ketika pelaporan di Barreskrim Polri.
Kami meyakini bahwa kematian dari Brigadir J ini ada yang harus diungkap tentunya.
Hal tersebut karena ada bukti-bukti atau fakta yang kami temukan.
Berbeda dengan statement yang dikeluarkan oleh Polri.
Dan kemudian setelah pemeriksaan saksi di Jambi yang saya katakan tadi.
Ada temuan bukti baru yang sudah kami sampaikan kepada pihak penyidik.
Dan bukti tersebut semakin memperkuat dugaan daripada terjadinya suatu tindak pidana.
Dalam hal ini kami juga setelah memberikan bukti tersebut.
Mempercayakan supaya itu dicek secara detail, transparan.
Dan dalam hal ini diawasi oleh Kompolnas dan Komnas HAM pun sudah bisa berkoordinasi.
Harapan kami tentunya ada transparansi dalam hal ini.
Oke, Pak Mansur, pertanyaan saya dengan adanya ancaman pembunuhan berencana,
Apakah tim kuasa hukum meyakini dengan adanya bukti bukti tambahan tadi?
Tim kuasa hukum meyakini bahwa suspeknya ini bisa diperlebar.
Bukan hanya satu, bukan Baradae saja.
Tapi suspeknya ataupun calon tersangkanya ini bisa lebih dari satu.
Bisa diperlebar dengan adanya fakta baru ini?
Ancaman pembunuhan berencana.
Rifana, mungkin saya garis bawahi terkait Bharada E ini.
Kami dari awal kan tidak tahu Baradae ini yang mana.
Itu kan keluar statement dari Polri.
Dengan adanya bukti elektronik yang tadi saya sampaikan.
Sesuai dengan apa statement ketua tim kami bahwa sudah diserahkan kepada penyidik.
Hal itu tentunya semakin memperkuat kami, dugaan kami terhadap tindak pidana begitu.
Sebagaimana sudah kami laporkan.
Jadi apa yang tadi Kaifana tanyakan bahwa bisa melebar, ibaratnya bisa kepada beberapa tersangka begitu.
Itu kami ada meyakini ke arah sana tentunya.
Berdasarkan bukti yang kemarin disampaikan itu menjadi titik terang tentunya.
Jadi meyakini ya bahwa itu ada beberapa tersangka, bukan hanya satu, begitu ya Pak Mansur?
Apabila dari bukti yang kemarin diserahkan.
Kami meyakini adanya keterlibatan daripada tidak satu orang, ini seperti itu.
Oke, jadi lebih dari satu tersangka kalau menurut kuasa hukum.
Pak Mansur, Puslabfor kabarnya tengah meneliti ponsel milik klien Anda, milik Brigadir J.
Bahkan ponsel pacarnya pun sudah disita.
Apakah semestinya menurut kuasa hukum tim khusus ataupun polisi juga meneliti isi HP Ferdy Sambo dan istrinya?
terkait bukti betul
terkait bukti betul
Eh,
Terkait bukti, betul sudah diserahkan kepada penyidik.
Sedang mungkin saat ini diperiksa di Puslabfor.
Namun sebagaimana Kak Ivana barusan tanyakan terkait milik daripada Kadipropam nonaktif.
Itu menjadi ranah ataupun menjadi kewenangan dari nanti penyidik.
Kami tidak bisa menyimpulkan hal tersebut.
Karena kami hanya menyampaikan bukti yang kami miliki.
Kalau begitu kita tunggu nanti bagaimana.
Arah ataupun hasil penyelidikan dari tim khusus Polri begitu ya.
Kira-kira perkembangannya apa nih Pak Wahyu yang bisa dibocorkan sedikit?
Apakah kemudian CCTV nanti akan keluar karena beberapa media sudah menggambarkan.
Sudah menceritakan soal CCTV yang menggambarkan ataupun bisa menceritakan alur yang terjadi peristiwanya.
Karena Kapolri sudah janji menggunakan.
Maka apa pun temuan temuan yang secara akademik itu merupakan bukti yang nggak bisa dibantah.
Ya harus kita jadikan barang bukti yang valid.
Baik itu CCTV, baik itu hasil otopsi.
Artinya nggak lagi asumsi.
Karena sekarang ini dengan kemajuan teknologi.
Saya meng-highlight apa yang menjadi statement dari Pak Kabid Humas bahwa.
Penyidik nanti itu punya dua pertanggungjawaban.
Yang pertama punya pertanggungjawaban yuridis.
Artinya sesuai dengan KUHAP, aturan sebagainya.
Yang kedua, pertanggungjawaban keilmuan atau akademik.
Dua hal ini harus jadi satu sehingga kalau tadi misalkan ada temuan rekaman elektronik.
Jika memang itu bisa dibuktikan secara valid dan punya kekuatan teknologi yang tidak terbantahkan.
Ya harus kita akui sebagai fakta.
Bukan lagi asumsi.
Sama dengan nanti hasil ekshumasi, hasil otopsi ulang.
Itu saya kira yang menjadi concern kami, Mbak.
Artinya janji janji yang disampaikan Kapolri itu bukan lagi nanti lip service.
Karena sekarang ini eranya sudah era digital, era teknologi.
Semuanya bisa dideteksi dengan kemampuan ilmu pengetahuan dan teknologi.
Dan itu harus kita jadikan dasar ketika mengungkapkan kasus ini agar terang benderang.
Kita tunggu nanti bagaimana pengungkapan perkembangan penyidikan dari penembakan Brigadir J.
Sekali lagi Pak Mansur dan juga teman-teman tim kuasa hukum.
Karena ini rekaman bukti elektronik harus berani dipertanggungjawabkan.
Harus berani dipastikan keabsahannya.
Karena sekali lagi dari Polri menggunakan crime scientific investigation begitu.
Jadi sama-sama diadu saja secara teknologi, secara sains.
Nanti bagaimana, mana yang sah begitu, mana keabsahannya yang bisa dipertanggungjawabkan.
Kita tunggu nanti bagaimana hasil penyidikan dari.

Bagaimana ujungnya transparansi dan juga keterbukaan dari institusi Polri.
Terima kasih sekali dua orang narasumber yang sudah bergabung pada sore hari ini.
Ada tim kuasa hukum keluarga Brigadir J, Mansur Febrian, dan juga
Anggota Kompolnas atau Komisioner Kompolnas ada Albertus Wahyu Rudanto.
Sehat selalu Pak Wahyu dan juga Pak Mansur.
Ya, terima kasih. Terima kasih. Selamat sore.